Gunung berapi Fagradalsfjall di Grindavik, Islandia kembali meletus pada Senin.
Erupsi ini menjadi yang ketiga kali dalam 2 tahun terakhir.
Setelah hampir 11 bulan sejak letusan terakhir, gunung berapi ini kembali menunjukkan aktivitas seismik.
Letusan kali ini membuat celah baru terbuka dengan panjang sekitar 250 meter.
Di dasar timur laut Gunung Litli-Hrútur, di mana lahar mengalir.
Menurut kantor Meteorologi Islandia, letusan tersebut terjadi di lembah tak berpenghuni di Semenanjung Reykjanes.
Yang berada di barat daya negara tersebut.
Letusan kali ini disebut lebih eksplosif dari dua letusan sebelumnya.
Pada 2021 dan 2022, Gunung Fagradalsfjall juga mengalami erupsi.
Tanpa menyebabkan kerusakan atau gangguan pada penerbangan.
Sebelumnya gunung api ini tidak aktif selama sekitar 6.000 tahun. So it has become quite of a tradition here in Iceland. Now it's been 3 years in a row that people have been coming to watch eruptions, joining their friends.